Polda Jawa Tengah melakukan uji coba penggunaan Etledrone untuk menegakkan ketertiban berlalu lintas.
Sekaligus melihat penyebab kepadatan arus lalu lintas.
Kamis pagi, Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Tengah menggelar uji coba penggunaan etle drone di exit tol pertigaan kawasan Jatingaleh, Semarang.
Dalam uji coba ini, polisi menerbangkan satu pesawat drone untuk membidik adanya pelanggaran lalu lintas yang dilakukan pengguna jalan.
Dalam durasi 10 menit, pesawat drone dapat merekam setidaknya 15 aktivitas pengguna jalan yang tidak mematuhi aturan lalu lintas.
Pelanggaran didominasi oleh pengguna jalan yang tidak mengenakan helm dan melawan arus yang berpotensi membahayakan keselamatan pengendara lain.
Dari tindak pelanggaran yang direkam oleh drone, polisi langsung dapat mengetahui plat nomor kendaraan berikut identitas pemiliknya sebagai data untuk kemudian mengirimkan surat tilang.
Pihak Polda Jawa Tengah juga akan menggunakan etledron.
Untuk mencari penyebab kemacetan lalu lintas di suatu lokasi.
Jadi sebenarnya fungsi ETLE drone ini adalah untuk melakukan kepadatan arus, namun di sisi lain ETLE drone ini punya multifungsi. Di antaranya adalah apabila adanya pelanggaran-pelanggaran jalan, bisa kita lakukan perekaman maupun pengcapturan. Oleh karena itu, untuk ke depannya diharapkan di wilayah Jawa Tengah ini dengan adanya ETLE drone bisa meningkatkan tertib berlalu lintas dan meningkatkan kepatuhan masyarakat.